Tumpeng ini membuat para pengusaha makanan berlomba-lomba untuk menarik perhatian pembeli.
Dengan membuat tumpeng yang seenak dan seunik mungkin.
Ada yang membuat dengan bentuk yang berbeda-beda.
Lauk pauk yang beraneka ragam.
Hingga tampilan warna warni untuk menarik perhatian penyantapnya.
Salah satunya adalah pemuda 30 tahun Ade Indra.
Lulusan D3 Sekolah Tinggi Pariwisata Bandung ini.
Membuat inovasi menciptakan tumpeng mungil dan diberi nama tumpeng mini.
Ade Indra menyajikan nasi tumpeng dengan porsi perorangan yang dikemas dengan menarik.
Usaha dengan modal kecil yang dimulai dari akhir 2014 ini.
Bahkan sudah berhasil mendatangkan omset miliaran rupiah per bulan.
Oh, kalau yang waktu itu yang mulai.
Jadi sebenarnya kan mulainya kan dari yang packaging tuh ya.
Packaging sih kita waktu itu modalnya cuma 8 juta sih.
Jadi 5 juta untuk
Mobil 3 juta bayar supir gitu.
Jadi 8 juta itu terus kita keliling cari orderan gitu-gitu standar.
Jadi mulai benar-benar dari nol banget gitu.
Kalau yang pas Tumpah Mini ini modalnya otomatis jadi kayak nol juga karena
Penjualan kan kita pakai Instagram.
Terus produknya kita udah ada.
Timnya pun juga waktu itu emang kita punya desainer, kita punya
Kalau product development sih ya emang aku sendiri kan naturally kan waktu itu emang belajarnya masak gitu ya.
Jadi modal hampir nggak ada sih.
Hampir nggak.

Kini Ade telah berhasil memproduksi rata-rata 2.000 tumpeng mini per hari.
Berarti omset yang berhasil diraup Ade mencapai 2,1 miliar rupiah per bulan.
Ade lahir dari keluarga yang memiliki usaha di bisnis catering kecil-kecilan.
Mereka sering menerima pesanan catering untuk perusahaan-perusahaan.
Meski kakaknya memilih menjadi seorang dokter spesialis di sebuah rumah sakit.
Bungsu dari dua bersaudara ini memilih jalur lain.
Ade kuliah di bidang tata boga di Bandung.
Selain karena latar belakang usaha keluarga, Ade memang tidak ingin bekerja untuk orang lain.
Karena itu ia memilih untuk berwiraswasta.
Langkah pertamanya seusai kuliah, ia menjadi importir kemasan makanan pada 2009 dengan modal 9 juta rupiah.
Food packaging yang ia datangkan dari Malaysia ini diberi nama Virtus Pack.
Meski tidak menjadi seorang dokter, tetapi Ade mempunyai harapan agar orang tidak lagi membeli makanan dalam kemasan.
Styrofoam yang berbahaya untuk kesehatan atau kardus yang tidak sedap dipandang.
Dan beralih ke packaging yang lebih bagus, sehat, dan ramah lingkungan.
Itu kenapa sih dipilihnya memang plastik atau memang ini ada plastik yang berbeda?
Kalau plastik itu sebenarnya apa namanya? Kalau kenapa kita pilih plastik ya?
Karena kan kita sangat mengutamakan tuh penampilannya.
Jadi kalau pakai plastik tuh makanannya bisa kelihatan gitu. Nah,
Kertas kan ketutup banget, jadi ntar orang nggak bisa tertarik ini isinya kayak gimana sih gitu.
Nah, terus kalau soal bahaya nggak bahaya sih sebenarnya plastik yang kita pakai itu kan bisa di recycle.
Jadi biasanya sih kayak berubah jadi kantong plastik atau apa segala macam gitu.
Nah, sedangkan kalau yang kertas itu mungkin nggak banyak yang tahu ya, tapi sebenarnya kertas itu di dalam yang plastik.
Kertas itu ada plastiknya juga. Supaya nggak Supaya nggak bocor gitu kan.
supaya tidak bocor
Jadi ntar bisa dilihat tuh kan kayak mengkilap-mengkilap gitu.
Itu malah kadang-kadang orang kayak salah mikir, ah ini kan kertas jadi dia lempar sembarangan gitu.
Padahal sebenarnya yang bikin bahaya itu bukan karena plastiknya.
Bukan karena itu plastik, tapi karena dibuang sembarangan gitu. Nah,
Sedangkan kalau ini udah jelas plastik, orang malah biasa kayak di bener ya dibakar atau dibuang ke tempat sampah.
Atau malah kalau kita sih kadang-kadang sampai disimpan lagi, dicuci lagi gitu sih, karena kan bentuknya lucu gitu ya.
Ade mendapatkan ide untuk memulai merambah ke dunia produksi makanan saat memesan nasi box untuk 7 bulanan partner kerjanya.
Tumpeng mini itu pun ia perkenalkan di Instagram dan pesanan pertama datang dari media sosial ini.
Untuk produksi, ia memanfaatkan usaha catering ibunya yang saat itu baru memiliki karyawan kurang dari 10 orang.
Praktis, ia tidak mengeluarkan biaya apa pun.
Dengan modal yang hampir Rp0, Ade mengsubsidikan pengeluaran melalui bisnis packaging makanannya.
Perlahan, pesanan mulai bertambah mencapai 200 hingga 300 tumpeng mini per minggu.
Atau kalau dihitung sebulan sekitar 45 juta rupiah.
Selain ulang tahun, banyak acara dilayani Ade, mulai dari peresmian kantor hingga 7 bulanan anak.
Usahanya melejit setelah sejumlah selebritas memesan tumpeng mini untuk pesta pernikahan mereka.
Omset yang semula hanya puluhan juta per bulan melonjak menjadi miliaran rupiah.
Karyawan pun kemudian lebih dari
100 orang.
Tahun pertama sih kita nggak terlalu yang gimana banget ya.
Kita baru grow bener-bener itu waktu kita dipercaya waktu untuk handle weddingnya si apa Glenn Alinskie sama Chelsea Olivia.
Gitu sih. Oh, gitu. Dari sejak kita di event itu grow-nya kencang banget sih.
Oke. Dan itu memang dalam bentuk endorse atau memang
Enggak, memang dipakai dalam acaranya mereka gitu.
Jadi itu kan temannya temen ya. Jadi
Terus waktu itu mereka mau married.
Kebenaran juga waktu itu lagi makan bareng, terus ya udah kayak.
Terlintas aja, apa kecetus aja gitu.
Ya udah nggak apa-apa, makannya pakai tumpeng mini aja gitu.
Terus mereka juga mau gitu.
Terus waktu itu mereka cuma ngepost sekali gitu ya.
Terus itu jam.
Aku ingat waktu itu postingnya jam 4 sore.
Itu sampai jam 2 pagi itu nggak berhenti tuh orang nanyain terus gitu.
Keberhasilan Ade ini membuat ibu Ade terkejut.
Selain karena dicapai dalam waktu singkat.
Juga karena ia memandang Ade sebagai anak yang manja. Kayaknya enggak sih, enggak, cuek, cuek sekali orangnya. Sampai sekarang pun orangnya kan gitu kan, makanya enggak baru belakangan ini.
Saya sampai kadang-kadang bingung bisa tampil di TV, bisa ngomong, bisa itu.
Kayak ada kejutan-kejutan terus itu loh. Ini anak kok bisa, maksudnya bisa berubah drastis banget gitu loh, kayak yang dulunya kayak gitu.
Sekarang sudah jadi seperti ini. Jadi saya sendiri sampai bingung apa yang bikin dia berubah gitu. Jadi sebenarnya ibu sendiri juga nggak nyangka bahwa Nggak nyangka, nggak pernah dulunya.
Sama sekali nggak pernah. Dulu tuh dia apa ya, suruh manja orangnya tuh gimana sih, manja banget.
Itu ya kayaknya kayak anak kecil. Nah, jadi waktu dia SMP pun tuh orang nggak nyangka.
Dia tuh udah SMP gitu loh. Jadi masih kayak anak kecil.
Sekali gitu loh. Waktu saya ngelepas dia ke Bandung itu kayaknya itu memang yang paling pas deh. Kini kita akan langsung

Hingga 4 hari sebelum pesanan dapat diantar ke pelanggan. Hingga saat ini ada 6
kayak yang dulunya kayak gitu sekarang bisa jadi seperti ini

Dan pandan. Karena bermula dari bisnis packaging, Ade merasa mempunyai kelebihan, yaitu dari sisi pengemasan yang lebih menarik, yang membuatnya lebih bersaing.

Niru kan banyak juga pakai yang kayak yang kualitas yang di bawahnya. Jadi mungkin mereka
Atau gimana. Jadi malah.

Kita juga yang fokus ya. Jadi kalau yang lain tuh kayak semua sebagai produk tambahan, terus rata-rata juga kayak masih kecil gitu.

Ada yang memesan untuk ulang tahun anak, maka tim desain AD akan memberikan pilihan.
Desain ke pelanggan yang nantinya akan dicetak ke tumpeng.
itu kayaknya tuh memang yang paling pasti

Warni juga nih kalau kita lihat. Itu sebenarnya apa konsepnya, apa yang mau ditonjolkan?
Cuma nasi putih sama nasi kuning. Nah, ini dibikin yang nasi hijau, nasi ungu, pakai.

Setelah pesanan diterima. Contohnya,
Saat memasukkan order ke dapur, order yang dimasukkan.
Harus dalam jumlah yang tepat dan dijadwalkan pada hari yang tepat. Meski terdengar sederhana, namun dengan banyaknya variasi yang ditawarkan dan banyak.

Yang paling sulit ia hadapi saat ini ada pada proses pengiriman. Dengan lalu lintas kota Jakarta yang
Tidak menentu, Ade harus memastikan bahwa pengiriman selalu tepat waktu. Itu berarti bukan hanya tidak boleh terlambat, tetapi juga tidak boleh terlalu cepat karena akan merubah rasa makanan saat penyajian. Kini Ade menggunakan mobil usaha tumpeng mini yang berjumlah satu unit dan transportasi online lain berbentuk mobil untuk mengirim pesanan kepada

Oke, jadi pertama nasinya, baru lauk-lauknya dijejerin.
Oke, dan sekarang ini kita lagi lihat proses penutupan untuk packagingnya gitu ya.
Berapa orang yang saat ini produksi di tumpeng ini?
Sekitar total kayaknya sekitar 20-an orang gitu sih.
Puluhan orang. Dan itu semua memang karyawan tetap.
Karyawan tetap sih. Cuma kalau kadang-kadang kayak lebih banyak banget ya kita ada kayak yang tambahan gitu sih.
Kalau tambahan itu apa mereka udah cukup train gitu?
Kita sih biasanya tambahan lebih untuk kayak untuk.
Yang plating sama yang apa packing gitu sih ya.
Jadi bukan yang untuk masak, kalau masak kita harus full timer sih.
Oh, harus full timer. Dan sekarang yang untuk masak, maksudnya kokinya itu ada berapa orang? Ada sekitar 8 orang. 8 orang, oke.
Aku
Kendala lainnya, ia harus bisa mempertahankan karyawannya yang kini berjumlah 105 orang.
Tidak mudah mendapatkan pekerja yang mampu bertahan bekerja di dapur terlalu.
Lama karena suasananya memang kurang nyaman dan melelahkan.
Salah satu strategi yang digunakan Ade adalah dengan cara memberikan tempat tinggal atau mes.
Sehingga dengan mudah para pekerja dapat kembali bekerja.
Rata-rata yang masuk sini kan dari anak restoran.
Nah, dari restoran kan ke sini tuh beda.
Mungkin dari cara kerjanya beda juga.
Karena restoran kan rata-rata pada AC.
Terus di sini kan ruangannya nggak terlalu dingin juga kayak di restoran.
Iya, dia.
Terus jam kerjanya juga mungkin lebih dari restoran, lebih 2 jam.
Nah, di situ dia nggak kuat.
Mungkin itu, mungkin pas hari besoknya dia langsung minta resign aja.
Karena kalau 3 atau 4 orang keluar kan langsung ngaruh dong.
Jadi harusnya ada yang nambel langsung gitu kan. Jadi itu tiga.
Empat orang tuh nggak secara berbarengan.
Pas dia keluar, nanti ada yang baru lagi ngelamar.
Cuma kejadiannya hampir sama.
Menilik sejarah, tumpeng awalnya dipopulerkan masyarakat di Jawa, Bali, dan Madura.
Kini, hampir seluruh masyarakat Indonesia telah mengenal budaya nasi tumpeng.
Falsafah tumpeng sendiri memang berkait erat dengan kondisi geografis Indonesia.
Terutama Pulau Jawa yang dipenuhi dengan jajaran gunung berapi.
Dalam tradisi kenduri selamatan, tumpeng merupakan akronim dalam bahasa Jawa. Yen metu kudu sing mempeng, yen mlebu.
Yang berarti jika ingin masuk atau keluar harus dengan sungguh-sungguh.
Menurut tradisi, lauk pauk tumpeng berjumlah 7 macam.
Karena angka 7 dalam bahasa Jawa adalah pitu yang melambangkan pitulungan atau pertolongan.
Popularitas tumpeng yang meluas ke seluruh Indonesia ini membuat Ade mulai berekspansi ke Bandung dan Surabaya.
Di situ Ade bekerja sama dengan dapur pihak ketiga yang bisa menyediakan tumpeng dengan standar dan kualitas yang sesuai dengan tumpeng mini di Jakarta.
Alasan dipilihnya kota-kota itu adalah karena prospek permintaan di kota-kota besar tersebut.
Meski baru mencapai ratusan setiap harinya.
Tentu saja ke depannya Adi juga terus berniat untuk memperlebar sayapnya ke tempat lain, seperti contohnya Makassar. Ayam. Pedes. Masih ayam.
Megang tradisi banget gitu loh. Jadi budaya kayak ini kan budaya Jawa ya sebenarnya, tumpengannya budaya Jawa.
Itu tradisinya dipegang banget di sana.
Oke, jadi budaya tumpeng yang kuat ini berpotensi di kota-kota yang memang
Memang budaya Jawanya kuat ya, kayak Surabaya, Semarang, Solo gitu-gitu sih.
Berarti akan terbatas di Pulau Jawa aja?
Enggak juga. Jadi orang Jawa tumpengan sih sebenarnya udah nyebar satu Indonesia sih.
Jadi cuman yang paling kuat memang yang di kota-kota di Jawa, tapi di kota-kota lain pun kita nggak nutup kemungkinan kita mungkin ke sana juga sih.
Kesuksesan tumpeng mini tentu membuat para pesaing tergiur.
Untuk melirik bisnis ini dan mulai ikut menawarkan jasa dan produk yang mirip dengan Ade.
Namun hal tersebut tidak membuat Ade khawatir terlalu berlebihan.
Pasalnya, ia telah membuat hak paten atas produk tumpeng dalam ukuran mini tersebut.
Selain itu, Ade terus mendiversifikasikan produknya dengan membuat dua ukuran baru.
Yaitu dengan ukuran porsi anak-anak atau ukuran porsi untuk 3-4 orang dewasa.
Menurutnya, dengan tambahan dua ukuran tersebut,
dapat lebih memenuhi kebutuhan perempuan

Yaitu para ibu-ibu muda dan pembeli di kalangan profesional.
Ini lebih unik, Mbak.
Rasanya enak.
Enak, beda sama yang saya pesen sebelum-sebelumnya.
Belum waktunya kita itu dia udah datang duluan.
Gitu. Kalau kepagian gitu masalah nggak, Bu?
Enggak masalah. Enggak.
Ini sampai malam juga nasinya kuat.
Saya pengiriman waktu itu jam 9, jam 8 malam masih dimakan, masih enak.
Selain menambah dua ukuran,
Ade juga berencana untuk ekspansi ke jajanan pasar.
Yang nantinya akan ia kemas dengan menarik.
Juga sebagai hidangan menerima tamu saat perayaan.
Perjalanan Ade memang masih sangat panjang.
Dengan prestasi yang sudah digapainya, potensi bisnis Ade sudah cukup dikenal masyarakat saat ini.
Tidak hanya di masyarakat, tetapi tumpeng mini juga berhasil memenangkan The Best Marketing Award.
Yang bukan hanya dimenangkan oleh produk UMKM,
Tetapi juga menjajarkan Ade dengan perusahaan besar lainnya yang sudah TBK.
Ngomongin soal refleksi gitu ya, titik-titik gagal apa sih yang membuat akhirnya Mas Adi tuh bisa kembali bangkit gitu?
Jadi kalau emang karena udah passionnya di sini.
Jadi setiap nemu yang gagal gitu juga kayak apa ya, kayak motivasi sendiri lagi gitu sih.
Terus mungkin karena rasa penasaran kali ya, jadi kayak nggak berhenti berhenti, kayak pengen nyoba lagi, coba lagi gitu terus.
Kalau titik.
Gagal yang waktu itu paling memorable.
Itu apa sih yang menjadikan pelajaran paling besar gitu untuk menjalankan?
Kalau yang gagal sih sebenarnya nggak ada yang sampai yang gimana banget ya.
Kayak nggak ada yang sampai yang terpuruk terus nggak gerak lagi gitu sih, nggak sih.
Cuman yang diingat-ingat lagi sih kalau sekarang ini adalah.
Momen-momen waktu masih mulai banget gitu.
Jadi waktu dulu karyawannya masih belum ada.
Terus tiap hari kayak kerja kayak mungkin 18 jam sehari gitu ya.
Tiap hari selama setahun gitu.
Ngeliat refleksi lagi sekarang sih kayaknya kok kayak amazing juga kok bisa sampai.
Bertahan sampai sini gitu istilahnya.
Tapi I think momen terpentingnya ya itu sih waktu pas sudah di sekarang.
Terus ngeliat ke belakang gitu sih, itu yang malah yang paling memorable sih menurut.
Kalau aku ini kan orangnya kan gampang penasaran gitu.
Jadi kayak penasaran terus suka sesuatu yang baru gitu.
Jadi kayak kalau ada sesuatu yang menurut aku nggak bener atau kurang kurang oke gitu ya.
Itu kayak selalu kayak ada gerak dorongan kayak.
Untuk pengen ini ngelakuin sesuatu untuk benerin ini gitu.